Untuk menjaga ketertiban jelang Ramadan, petugas Satpol PP Kota Surabaya membongkar sarang judi Merpati.
Belasan rumah burung merpati ini dibongkar karena telah meresahkan masyarakat.
Beginilah razia sarang perjudian burung merpati yang dilakukan petugas gabungan Satpol PP Kecamatan Tambak Sari Kepolisian dan TNI Kamis siang.
Petugas merobohkan rumah burung merpati judi atau pagupon yang berada di area lahan kosong Jalan Ploso Timur, Surabaya dengan menggunakan gergaji mesin.
Pembongkaran paksa belasan pagupon ini menyusul banyaknya laporan jika di area lahan kosong tersebut kerap dijadikan ajang perjudian burung merpati.
Selain itu, langkah tegas petugas gabungan ini untuk menghormati datangnya bulan Ramadan yang kurang beberapa hari lagi.
Masyarakat yang resah dan mereka tidak nyaman karena di lingkungannya mereka itu banyak sekali masyarakat kumpul, warga kumpul terkait dengan adu doro.
Dalam kegiatan ini sedikitnya 15 pagupon dibongkar paksa meskipun beberapa di antaranya dibongkar sendiri oleh pemiliknya.
Sementara burung-burung merpati sudah terlebih dahulu diamankan dan dipindahkan pemiliknya.